Belum tahu, Pa.
Ajak main di sini aja sayang.
Kan halaman rumah kita luas.
Kamu pakai tahu apa pakai tempe?
Jeniper lupa, Pa.
Kan mainnya di taman bacaan.
Kajian-kajian keilmuan agama.
Begitu pintu ilmu saya.
Rohani saya kelaparan.
Rohani saya terbiasa.
Diberi makan selayaknya jasmani.
Tiga kali sehari.
Hidup harus seimbang.
Kalau tidak dunia terbalik.
Luar biasa, Pak Ustadz.
Itu tidak perlu saya jawab.
Nggak paham, Pak Ustadz.
Itu juga tidak perlu saya jawab.
Iya, Pak Ustadz.
Saya boleh ajan, Pak Ustadz?
Nah, itu kalian berdua yang jawab.
Silahkan Mang Ocad yang ajan.
Ya, makasih Kang.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
ini mah rizky anak soleh
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Besok keluarganya Mimin.
Calonnya Encuy mau ke rumah Pak Ustadz.
Wah, bagus itu cuy.
Calon mertuamu tahu.
Cara menghargai dan menghormati.
Keluarga calon menantunya.
Iya, Pak Ustadz, alhamdulillah.
Saya akan menyediakan waktu.
Terima kasih banyak, Pak Ustadz. Ya.
Yang dirusak hacker, Komandan?
Saya belum bisa menjawab.
Harus dianalisa dulu.
Baru bisa kita lakukan investigasi.
Kalian harus belajar IT.
Apaan, Komandan?
Eh, kok udah makan?
Wah, enak nih.
Ini sambal kesukaan anak papa.
Besok Bu Yola mau bikin permainan.
Ajak main di sini aja sayang. Kan halaman rumah.
Kita luas. Iya, Pak. Kamu pakai tahu apa pakai tempe? Jeniper lupa, Pak. Kan mainnya.
Oh, iya. Ambil saya. Ini tempenya. Sama telur, Pak. Oh, telur juga. Anak papa pintar ya. Ini sambalnya, sayang.
Selamat makan, sayang. Iya, Pak. Kamu pakai sambal nggak? Pakai, Pak.
Kalau makan buah itu jangan sesudah makan, itu salah. Debbie harus ingat ya, makan buah itu sebelum.
Makan. Jadi pencernaannya Debbie juga jadi lancar. Kalau pencernaannya udah lancar, itu.
Niscaya kulitnya akan bersih, bercahaya, badan juga jadi sehat.
Terus jadi langsing deh. Iya, Mah. Iya Debbie, biar nanti kayak mama ya, kulitnya bersih, cantik, badannya.
Juga sehat. Iya dong, Pak. Kan biar Papa bangga sama Mama. Ya, Pak.
Makan buah dulu. Buat Debbie ya.
Waalaikumsalam, Cu. Cu, Papa terima kasih betul sama kamu, Cu.
Karena uang yang dari cucu kemarin, Papa teh sudah ronsen tadi.

Gimana? Dokter teh bilang apa? Belum ketahuan atuh, Neng. Ini.
Besok baru hasil ronsennya teh dikasih sama dokter. Oh gitu. Terus besok papa ketemu dokternya teh jam
Berapa? Belum tahu, Cu. Nunggu itu uang papa keluar dulu. Yang penting mah papa sudah ronsen. Pa, besok.
Papa tetap ke dokter aja ya. Biar kita teh tahu hasilnya. Biar cucu juga tahu papa teh sakit apa sebenarnya.
Nanti uangnya cucu kasihin ke papa. Aduh, aduh, nggak usah, Cu. Nggak usah. Papa tidak mau.
Ngerepotin anak terus. Papa teh malu nyusahin. Papa teh ngomong apa sih? Papa teh nggak ngerepotin cucu sama.
Sekali. Pokoknya besok teh papa tetap harus ke dokter, ya. Cucu teh maunya teh papa teh tetap sehat.
Cucu nggak mau lihat papa teh sakit lagi kayak begini. Iya, cu, udah. Nggak usah dipikirin.
Atuh, Neng. Papa teh nggak apa-apa. Udah ya, Papa mau istirahat dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.